Mahal dan langkanya minyak goreng kemasan.
Menjadi pemicu terjadinya dua aksi pencurian minyak goreng kemasan.
Di Madiun, Jawa Timur.
Di minimarket di Kecamatan Mejayan, Madiun,
Seorang perempuan mencuri satu kemasan minyak goreng.
Ukuran 2 liter pada Selasa siang.
Pelaku berinisial AS, 23 tahun.
Mengambil minyak goreng kemasan dari atas rak.
Kemudian memasukkannya ke dalam tas.
Usai mengambil, pelaku berusaha keluar melalui kasir.
Petugas kasir yang curiga melihat tas kecil yang dibawa pelaku membesar.
Langsung memeriksa rekaman CCTV.
Polisi kemudian melacak dan menangkap pelaku.
Dari pemeriksaan, pelaku mengaku sudah 7 kali.
Mencuri di sejumlah toko yang berbeda.
Kejadiannya di Alfamart depan rumah sakit.
Berangkat ke Alfamart untuk cross check dan mengkonfirmasi.
Ternyata benar adanya bahwa di Alfamart tersebut.
Kehilangan minyak goreng kemasan 2 liter.
Aksi pencurian minyak goreng juga terjadi di Jalan S. Parman, Kota Madiun.
Seorang perempuan mencuri satu minyak goreng kemasan ukuran 2 liter.
Pelaku ditemani oleh seorang pria yang bertugas mengawasi situasi.
Pasca kejadian, pihak supermarket memilih tidak melaporkan aksi pelaku ke polisi.
Masih terkait minyak goreng, di kawasan Semolowaru Elok, Surabaya,
Pada Rabu siang, sejumlah ibu-ibu memukul wajan dan panci.
Memprotes harga minyak goreng yang mahal.
Sejak harga minyak goreng kemasan menjadi Rp50.000 per 2 liter.
Para ibu yang juga berjualan masakan, gorengan, dan olahan makanan mengaku merugi.
Mahalnya minyak goreng membuat mereka terpaksa berhenti berjualan.
Minyaknya, harga minyaknya turun, Mas.
Kita nggak bisa jualan.
Kasihan yang jualan goreng-gorengan itu, Mas.
Saya mewakili jualan gorengan tetangga saya.
Sekarang nggak jualan.
Para ibu ini berharap harga minyak goreng bisa kembali stabil.
Tidak mahal seperti sekarang.
Sehingga mereka bisa berjualan makanan olahan.
Kembali. Tim.
Liputan CNN Indonesia.